Roro, kamu lihat. Aku udah normal kembali. Aku udah nggak hitam lagi. Punggungku, lihat, udah nggak bungkuk lagi.
Kita segera nikah.
Nah, bagaimana? Rumahnya bagus apa enggak?
Cukup bagus.
Ini untuk hadiah pernikahan kita.
Ada apa kalian datang kemari?
Ada kerusuhan di kampung, Tuan.
Kerusuhan di kampung.
Banyak warga tewas dan celaka.
Kenapa mereka membuat kerusuhan di sana?
Saya tidak tahu, Pak.
Mereka sengaja meneror warga, Pak.
Dan kita disuruh pergi dari kampung ini, Pak.
Kita kerahkan seluruh warga kampung.
Untuk melawan perusuh-perusuh itu.
Baik, saya akan turuti perintah Tuan.
Kirim salah satu orang.
Untuk memberitahu Joko Seger dan Roro Anteng.
Kok pada tegang?
Ada kerusuhan di kampung Ayahanda Brawijaya.
Saya diutus Ayahanda.
Untuk memberitahu Den Joko sama Non Roro.
Untuk mempersiapkan segala kemungkinan yang terjadi.
Keadaan Papa gimana sekarang?
Papa Non baik-baik saja.
Malah sekarang sedang memimpin warga.
Untuk melawan para perusuh.
Aku harus bantuin.
Sayang, kamu tunggu di sini ya.
Papa di sini.
Kalian tidak tahu malu.
Beraninya menteror warga.
Tinggalkan tempat ini.
Atau kalian akan menyesal.
Kau berani mati rupanya.
Demi untuk negeri ini.
Aku berani menghadapi apa pun.
Kau akan menyesal.
Ya.
itu kan prateras chnakah para penyelamatnya
yang selamat untukmu

Selamatkan dirimu. Ajak.
Suamimu dan warga yang
Roro, cepat tinggalkan tempat ini.
Biar warga yang mengurus ayahmu.
aku takut sekali
Kamu yakin Joko Seger akan kembali dengan selamat?
Kemampuannya di atas rata-rata.
Aku senang bisa ketemu kamu lagi.
Kenapa gue ditinggal sih?
Kalau mau hidup, sebaiknya kalian pergi.
Jadi semua daerah sudah dikuasai oleh mereka.
Yang mau bekerja sama.
Dengan mereka diizinkan tinggal.
Karena aku menolak, terpaksa aku melarikan diri dari mereka.
Ya sudah, apa boleh buat?
Kita nggak mungkin kembali lagi ke sana.
Kita harus membuka pemukiman baru.
Apa Bapak bisa menyarankan di mana kita bisa membuka pemukiman baru itu?
Bagaimana kita ke wilayah timur dulu?
bagaimana kita ke wilayah timur dulu